Pemerintah secara resmi membubarkan 9 lembaga non-struktural atau LNS yang dinilai memiliki tumpang tindih fungsi dan menghambat efisiensi birokrasi.
Pembubaran 9 lembaga non-struktural ini diputuskan dalam rapat terbatas yang dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo di kantor Presiden Selasa sore.
Tidak semua dari 9 lembaga non-struktural itu dibubarkan secara fisik.
Ada beberapa lembaga yang dinilai masih diperlukan keberadaannya.
Lembaga tersebut diintegrasikan ke dalam kementerian terkait dalam rangka efisiensi anggaran.
Tercatat ada 127 lembaga non-struktural pernah dibentuk pemerintah.
Setelah dievaluasi, kini tersisa 115 LNS.
Pembubaran LNS sudah pernah dilakukan pada 2014 dan 2015.
Tahun ini saya minta penataan difokuskan pada LNS yang dibentuk berdasarkan PP atau Perpres atau Kepres yang masih berada di ranah pemerintah.
Jika LNS yang sudah jelas tumpang tindih dengan kementerian.
Saya minta dibubarkan dan tugas fungsinya diintegrasikan kembali ke kementerian yang berkesesuaian.
Jika ada LMS yang masih perlu dipertahankan, saya minta dilihat lagi.
Kemungkinan untuk digabung, kemungkinan untuk diperjelas fungsi-fungsinya.
Atau dibatasi dengan tenggat waktu tertentu.
Alasan pembubaran pertama sudah kami laporkan kepada Bapak Presiden tadi.
Fungsi dan tugas badan ini ternyata sudah diamanahkan oleh lembaga terkait, kementerian terkait.
Untuk itu, seperti nomor satu tadi Badan Benih Nasional.
Kita kembalikan kembali kepada lembaga pemerintah yang di bidang pertanian, yaitu Menteri Pertanian.
Dan begitu seterusnya.
Dan berikut adalah daftar 9 lembaga non-struktural yang ditutup.
Kita lihat bersama.
Ini adalah sembilan lembaga.
Ya, ini dia, kita mulai dari empat pertama, yaitu Badan Benih Nasional.
Mungkin Anda baru pertama ya dengar nama-nama lembaga ini.
Saya sebutkan biar pernah dengar, paling nggak pernah dengar lah ya.
Kita lihat benih nasional, Badan Benih Nasional itu dibubarkan.
Kemudian Badan Pengendalian Bimbingan Massal itu juga dibubarkan.
Kemudian Dewan, ini agak panjang namanya nih.
Dewan Pemantapan Pertahanan Ekonomi dan Keuangan. Ini juga dibubarkan.
Lalu kita lihat Komite Pengarah Pengembangan.
Kawasan ekonomi kreatif Pulau ekonomi khusus maksud saya Pulau Batam, Bintan dan Karimun.
Nah, ini kita masih untuk di sesi ekonomi biasanya kita sering nama-nama kawasan ekonomi khusus ini ya.
Tapi ini juga dibubarkan oleh pemerintah, pasti punya pertimbangan.
Kita masuk ke slide selanjutnya.
Lima terakhir ini adalah Tim Nasional Pembakuan.
Nama rupa bumi ya.

Baru tahu juga kita ya, ada tim nasional pembakuan nama rupa bumi.
Oke, tapi ini sudah dibubarkan.
Selanjutnya ada Dewan Kelautan Indonesia, ini dibubarkan.
Mungkin masuk ke Kemaritiman nanti ya, langsung dikelola oleh Kementerian Koordinator Kemaritiman.
Lalu kita lihat ada Dewan Nasional Kawasan Perdagangan Bebas dan Pelabuhan Bebas.
Ini saya rasa mungkin nanti akan dialihkan ke Kementerian Perdagangan mungkin ya.
Atau ya Pelindo atau semacam itulah.
Jadi dianggap tumpang tindih fungsinya.
Jadi sehingga dibubarkan Dewan Nasional ini.
lalu kita lihat ada badan koordinasi penataan ruang nasional

Kita lihat ini Kementerian Tata Ruang tampaknya ini nanti langsung dikerjakan saja lah ya oleh kementerian.
Ngapain lagi ada badan-badan koordinasi?
Lalu Komisi Nasional Pengendalian Zoonosis.
Menyebutnya saja agak sulit, tapi paling tidak ini sudah dibubarkan.
Tapi pembubaran 9 lembaga non struktural yang ditutup.
Saya hampir yakin ini akibat anggaran yang sudah tampaknya semakin tipis oleh pemerintah.
Sehingga pemerintah langsung menyisir mana-mana yang tidak penting langsung saja.
Dicoret saja, kemudian selanjutnya kita lihat langsung dialihkan saja ke kementerian terkait yang fungsinya bisa mereka lakukan.